Ternyata kabur tuh gak enak ya.
Ya kabur tuh yang jauh ke mana, ke Afrika gitu sekalian.
Aduh, Alma di mana sih?
Kita sana aja yuk, siapa tahu ada di sana.
Aduh, Alma ke mana ya, Kak?
Aduh, gak tahu juga deh.
Biasanya Alma tuh sering lihat kue-kue di sini, Kak.
Tapi ini sekarang kenapa nggak ada ya?
Nggak tahu deh.
Yaudah, mendingan kita cari tempat lain yuk.
Ya udah yuk, Kak.
Duh, cari di mana lagi ya?
Sebelah sana kali itu.
Tante suka bikin.
Ya gitu deh, hobi aja.
Kenapa nggak dijual, Tan? Kayak mama?
Tapi mendingan jualan bahan-bahan kue.
Kayaknya kue bikinan tante enak deh.
Mama kamu kan pinter bikin kue.
Ya, tapi Alma penasaran aja kalau yang bikinan tante gimana.
Alma, kamu lagi ada masalah ya?
Kamu di sini hanya untuk mengulur-ngulur waktu, ya kan?
Tante keganggu ya aku di sini?
Enggak juga, Alma.
Cuman tante ngerasa kamu tuh lari dari sesuatu.
Dari pagi loh kamu itu di sini.
Teman-teman Alma balikin coklatnya.
Mama juga lagi marah sama Mama karena.
Ama rugi dan nggak bisa bayar modalnya.
Kok bisa begitu?
Di luar kemampuan Alma, jadi besoknya kacau semua.
Alma, kalau segala sesuatunya lancar dan mulus,
Kita itu tidak akan pernah belajar.
Belum.
Udah tenang aja.
Dia pasti nggak apa-apa.
Iya Tante, Alma kan banyak akalnya.
Ya tapi kan banyak tempat yang gak aman.
Terus kalau dipengaruhi sama orang jahat.
Tan, biasanya Alma itu kalau pergi nongkrongnya di mana ya?
Alma tuh gak mungkin ke mall.
Dia itu pasti gak ke mana-mana.
Dia tuh biasanya di rumah.
Kira-kira di mana ya, Tante?
Kalau tahu kayak gini jadinya.
Mendingan Alma biarin aja deh.
Bikin kue banyak-banyak.
Mau bahan-bahannya habis.

Gak usah bisnis kek.
Yang penting dia anteng aja di rumah.
Ya, jangan gitu juga dong, Ma.
Dan perlengkapannya itu bagus dong.
Alma deket gak sama orang yang jualan?
Bahan-bahan gue siapa?
Tante siapa namanya?
Iya, Tante Siska.
Kamu tahu dari mana, Tante Siska?
Iya, aku waktu itu pernah dibawa sama Alma ke situ.
Alma yang ngobatin aku di sana.
Apa jangan-jangan Alma di sana ya?
Iya, jangan-jangan dia ke situ ya?
Ya udah kita ke sana.
ternyata kabur tuh gak enak ya
Buaya kabur tuh yang jauh ke mana, ke Afrika gitu sekalian.
Ih, Papa, emangnya Papa mau apa kalau Alma?
Ya enggak sih, enggak.
Ya lagi habisnya Tante Siska doang yang baik.
Alma, Mama udah memikirkan sesuatu.
Supaya kamu lebih bertanggung jawab.
Mama belikan semua peralatan bikin kue.
Dari mixer, cetakan, terus sama oven, pokoknya semuanya.
Tapi dengan syarat, kamu hanya boleh mengerjakannya di hari Sabtu, Minggu, sama libur aja.
Wah, aduh kalau kayak gini aku kabur aja deh terus kalau kayak gini. Ah.
Abisnya kabur dikasih kayak gini.
Udah sering-sering kabur aja.
Mamah juga mau masukin kamu ke tempat kursus, kursus kue profesional.

Hei, anak bayi yang hilang udah balik ke rumah.
Ini kenapa baru pulang?
Nganterin Tasya.
Oh.
Wah, udah pacaran tuh.
gimana tuh mah udah pacaran dia
gimana terima kasih
Ini aku, Jason.
Udah mau tidur ya?
Al, aku boleh nanya nggak?
kamu udah berapa lama sih deket sama kamu

aku gak suka aja kalau kamu deket deket sama dia
Tapi kan.
Marel temen.

Pokoknya aku nggak suka aja.
Iya, tapi kenapa?
Karena dari dulu apa yang aku suka, dia selalu ikut-ikutan.
Aku suka basket, dia ikutan basket juga.
Jess, tapi kan emang kalau main basket harus rame-rame, mana bisa sih sendiri?
Ah, aku mau tidur.
Apalagi Jess, ya ampun, kan aku udah mau tidur.
Ya udahlah kalau kamu ngantuk.
Nggak apa-apa sih.
Aku cuma pengen ngobrol bentar.
Eh, Neng Alma, silakan masuk.
Gue yang traktir.
Enggak lah, enak aja.
Alma tahu nggak?
Sehari aja kamu gak masuk tuh, kita tuh kangen banget tau.
Oh, jadi kamu kangen sama Alma?
Cie, ada yang jealous nih.
Udah, yuk kelas.
Kamu mau ikutan bazar gak?
Acara temennya kakakku.
Habisnya aku bingung mau jualan apa.
Oh yaudah, ntar aku kabarin ya.
Mana nih? Oh, yang ini, yang ini, dulu icingnya. Dari nah, dari situ dulu. Yang ini lanjutin labelnya. Kamu kocok dulu. Apa lagi ya? Sama papa. Boleh bantuin nggak? Oh, boleh banget. Boleh.
Udah, buang, buang.
Boleh cobain nggak? Boleh cobain nggak? Boleh cobain nggak? Cobain. Boleh nggak nih? Boleh nggak? Ya, jangan dong.
Ngam.
Banget. Ih, pelit banget.
Lagi yuk.
Bisa lah.
Wah, kita sukses. Booth kita.
Gitu aku juga.
Buka usaha deh. Hah? Usaha apa? Jasa.
Kurir untuk pengiriman.
Pertamaku. Kalau aku nggak mau?
Nggak bisa. Pokoknya kamu.
Aap.
Supaya laku.